Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Lembaga Survei Indonesia menyebut tren demokrasi dan kebebasan sipil.
Di era pemerintahan Presiden Joko Widodo cenderung menurun bahkan memburuk.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan mengatakan.
Memburuknya kebebasan sipil seiring penurunan jumlah indikator demokrasi.
Seperti indikator kebebasan beragama dan kebebasan pers.
Selain indikator-indikator tersebut,
Hasil survei juga mendapati para responden yang merasa takut berorganisasi.
Dan takut dengan jumlah kasus penangkapan semena-mena oleh aparat.